Fakta atau mitos, tidur saat puasa bisa menambah energi?
Tapi tergantung tidurnya berapa lama gitu kan.
Oke, jadi kan ketika kita puasa,
Seringkali jadwal tidur kita juga jadi berubah kan.
4 karena menyiapkan sahur jadi berkurang jamnya, jam 3 harus bangun gitu kan.
Akhirnya kuantitas jam tidurnya jadi berkurang.
Maka menambah tidur secara singkat di siang hari.
Itu bisa kemudian meningkatkan energi kita gitu kan.
Nanti nggak kebagian takjil.
Dapat patahan risol doang.
Jadi setengah jam sampai 1 jam tuh bisa mengembalikan energi.
Apalagi ketika jam-jam 12 itu biasanya memang.
Itu kan sudah lewat sekitar 8 jam ya kita berpuasa ya.
Itu biasanya tubuh mulai switch tuh perubahan energi dari penggunaan energi dari makanan dan gula darah.
Switch ke lemak tadi itu.
Jadi itu biasanya ketika switch itu tubuh kita juga akan merasa lemes gitu kan ya.
Jadi itu bisa apa namanya, dijadikan momen tidur sebentar gitu kan.
Karena energinya sudah switch gitu kan.